Udah bunuh Roy. Keterlaluan Aldebaran. Dia benar-benar ngajak ribut sama gue.
Kamu kok kenapa bisa sampai pingsan di jalanan?
Tadi pas aku lagi nyetir.
Tiba-tiba bannya kempes.
Dan aku coba ngecek ban itu.
Pada saat itu.
Tas aku diambil.
Dan mobil kamu juga dibawa pergi sama perampok itu.
Maafin aku.
Cuma itu harta kita yang tersisa dari yang kita punya dulu.
Aku bener-bener minta maaf, Pak.
Aku nggak tahu kalau aku mau dirampok.
Mobil kamu udah gak ada sekarang.
Gak usah mikirin mobil.
Harta buat aku nggak penting.
Yang penting keselamatan kamu.
Itu yang lebih penting daripada harta mana pun.
Yang penting kamu selamat.
maafin aku pak
Gak ada Reina di rumah ini rasanya sepi ya, Mbak.
Kan gue ngurusin dia.
Kangen banget lagi sama tuh bocah.
Emaknya Andin kenapa ya?
Kenapa emaknya Andin tuh masih aja galak sama Andin?
Dulu aja kan pernah ditabok.
Tapi Andin masih aja tetap sayang sama emaknya.
Iya juga sih, Mbak.
Heran loh aku ki.
Besok datang ke acara arisan ART Pondok Pelita ya.
Jangan lupa bawa pacar yang selalu kamu pamerin ke kita itu.
Yang dipajang di Instagram.
Ini gimana caranya biar bisa Kiki besok ngajakin Mas Randy datang ke acara arisan ART?
Mbak.
Belum kelar tuh ngayal.
Udah ah, ribet-ribet ngajakin Randy.
Ribet amat pakai ngajakin Randy.
Ketimbang jaga gerbang doang mah gue bisa, Ki.
Semua pekerjaan rumah juga gue bisa.
Yang Kiki kenalin ke best friend Kiki itu adalah Mas Randy yang bening.
Ya masa ngajakin badak bercula satu?
Ya Allah, kasih petunjukmu apa yang harus Kiki lakukan ya Allah.
Berikanlah kelancaran untuk acara.
Alhamdulillah ya Allah, Mbak.
Mas Randy dong, aku langsung dijam.
Oh ya, bukain itu gerbangnya. Itu calon imamku mau masuk, cepetan.
Doanya langsung diijabah.

Aku kesentrong lampunya kan makin cantik.
Terlihat ada Mas Del.
Bisa nggak bantuin Kiki?
Besok sore datang sama Kiki ke acara arisan ART jam 5 sore di Cafe Lala Lili.
Saya sibuk, nanti aja ya.
Ini namanya cinta bertepuk sebelah tangan.
Di saat yang tampan tidak peduli, yang nyaman setia menanti.
Emang gua tawon madu.
Gue juga bilang apa tadi?
Bisa kacau semua.
Bisa-bisa kejadian 4 tahun yang lalu terbongkar semua kalau gue udah bunuh Roy.
Dia benar-benar ngajak ribut sama gue.
Kok kalian di sini sih? Kenapa nggak masuk lagi? Kita kan belum selesai dinernya.
Nino pergi, Ma.
Aduh, Nino tuh gimana sih?
Kita baru mau makan bareng malah pergi.
Sa, ini ada apa sih sebenarnya?
Gak ada apa-apa kok, Ma.
Yaudah aku urus pembayarannya dulu ya, Ma.
Ini tas kamu ketinggalan.
Kenapa di saat aku mulai belajar untuk mencintai?
Selalu aja ada kebohongan dari kamu.
Sudah terlalu banyak kebohongan.
Ya Allah, aku takut.
Apa ada kebohongan lain yang lebih besar dari ini, Elsa?
Aku udah gak sanggup lagi.
Perlu dibawa ke rumah sakit nggak?
Aku rasa nggak perlu sih, Mas.
Mama baik baik aja.
Cuma aku rasa mungkin kakinya agak sedikit keseleo deh.
Aku sama Mas Al gak jadi ketemu sama Reina.
Semoga dia gak kecewa.
Kemarin kamu bilang kehilangan hak asuh Rena gara-gara kamu.
Itu kan karena aku. Jadi ibu.
Aku udah bohong sama mama.
Aku cuma ngikutin apa perintah Mas Al.